Sholatnya? Udah, Tante. Ya udah, kalau gitu Mila sekarang ganti baju karena kita harus segera pergi. Memangnya ada apa, Tante? Kita mau pergi ke mana? Kita mau ke
Sama Pak Haris dan di sana juga sudah ada Dokter Effendi, Mila. Dokter Effendi udah pulang, Tante? Udah. Mereka mau menemui Mila sekalian mau menceritakan kebenarannya.
Bisa bicara dengan Kamila? Dari mana ya? Saya Pak Haris, Bu Ambar. Ada perlu apa Bapak mencari Kamila? Oh ya, saya tahu. Pasti Pak Haris mau menyuruh Kamila untuk kembali lagi ke Edo, kan? Karena Edo mau menyumbangkan ginjalnya buat Bapak. Pak, saya kasih tahu lagi sama Pak Haris. Kamila itu bukan anaknya Bapak.
Bapak nggak berhak meminta apa pun dari Kamila. Maaf, Bu Ambar, saya tidak mau berdebat di telepon. Saya menghubungi kemari karena mau mengatakan sebuah kebenaran. Saat ini, saya
Bersama Dr. Effendi di restoran Cabana. Dokter Effendi? Iya, Bu Ambar. Saya minta Kamila kemari karena kami berdua akan mengatakan sebuah kebenaran buat Kamila. Tunggu, tunggu dulu, Pak. Dan kalau Ibu tidak keberatan, Ibu juga boleh ikut untuk menyelesaikan.
Selesaikan masalah yang sudah menyita perhatian dan waktu kita. Tunggu, tunggu, Pak Haris. Apa artinya ini ayah kandungnya Kamila, Dokter Effendi? Begitu maksudnya, Pak? Lebih baik Ibu datang ke sini agar Ibu bisa mendengar langsung dari mulut kita berdua, supaya tidak ada

Sama siapa, Ma? Sampai terdiam seperti itu. Itu Pak Haris. Katanya dia mau ketemu sama Kamila dan Dokter Effendi juga sudah menunggu.
Itu. Itu berarti semua permasalahan akan lebih jelas sekarang. Ya, mudah-mudahan aja, Pak. Kamila itu bukan anak kandungnya Pak Haris. Karena kalau ternyata Kamila anak kandungnya Pak Haris,
Mama nggak bisa bayangin deh, Pak. Pasti Butini itu merongrong Kamila terus-menerus. Belum lagi Alena. Bisa bubar nih.
Rencana pernikahan Fadil dan Kamila. Ya udah, Mama sekarang nggak usah terlalu khawatir, Ma. Semua kenyataan akan
Bersama. Ya. Mama sudah siap untuk bilang ini semua dengan Fadil dan Kamila. Iya, Pak. Ya Allah yang Maha Pengasih.
Pengasih lagi Maha Penyayang. Hanya kepadamu hamba memohon ya Allah. Dan hanya kepadamu hamba meminta ya Allah. Hamba mohon ya Allah. Berikanlah hamba petunjuk yang sebaik-baiknya untuk menyelesaikan semua permasalahan ini. Tiada kekuatan dan kekuasaan.

Sama Pak Haris dan di sana juga sudah ada Dokter Effendi, Mila. Dokter Effendi udah pulang, Tante? Udah. Mereka mau menemui Mila sekalian mau menceritakan kebenarannya. Assalamualaikum, Bu Tini.
Waalaikumsalam. Ras, maaf ya Ibu ganggu kamu. Ibu mau tanya, apa Haris ada bersama kamu? Soalnya dia udah pergi dari tadi dan
Sampai sekarang dia belum kembali. Ibu khawatir ada apa-apa dengan dia seperti dulu. Butini, Butini tenang aja ya.
Saat ini Laras sedang sama Haris kok, Bu. Oh, begitu. Tolong ya, Ras, saya mau bicara sama Haris. Laras, kok diam? Bisa saya bicara dengan Haris? Tapi maaf, Bu. Laras lagi nggak sama Haris. Loh, kamu tuh gimana sih? Tadi kamu bilang kamu sama Haris. Sekarang bilang enggak. Jangan bikin ibu khawatir dong. Laras memang lagi

Menyelesaikan masalah mereka, Bu. Tapi Ibu juga pengen tahu, Ras, kalian ada di mana? Bu, Ras.
Kasih tahu ibu dong, kalian ada di mana? Saya berhak tahu karena Kamila itu cucu saya. Jadi ada kaitannya dengan saya. Kita sekarang ada di restoran Cabana, Bu. Terima kasih ya. Nanti saya datang. Eyang? Eyang, ada apa? Papi kamu lagi ketemu sama Effendi. Eyang mau nyusul ke sana. Eyang mau mendengar.
Sendiri pengakuan dia. Awas aja kalau dia bohong, Eyang sumpel mulutnya. Ya udah kalau gitu Alena ikut ya. Iya, Eyang juga mau ganti baju. Yuk. Ini tuh udah 2 jam, Di. Tadi kata kamu cuma 5 menit. Ya, Edo sebentar lagi dong. Aku kan masih kangen sama kamu. Iya, tapi kamu bilang tadi
Cuma 5 menit kan? Halo? Edo, saya Haris. Om Haris? Saya senang banget Om Haris akhirnya ngubungin saya. Kenapa Om? Ada yang bisa saya bantu? Saya tunggu.
kami semua kesini atas permintaannya pak haris
Udah selesai dan aku mau pergi. Oke? Ya ampun, Edo, aku ikut ya. Ya, Do ya. Ya udah. Selamat siang, Pak Haris. Selamat siang, Pak Tama. Ibu Ambar. Selamat siang, Bu Ambar. Kami semua ke sini atas permintaannya Pak Haris. Dan saya harap hal penting itu bisa berguna dan menjelaskan siapa ayah kandung Kamila yang sebenarnya.